Mantan Ketua PBNU Said Aqil Siroj menjenguk David Ozora di Rumah Sakit Mayapada, Jakarta Selatan.
Said menyayangkan adanya kejadian yang dianggapnya sebagai tindakan biadab.
Bersama beberapa kader NU, Said masuk ke Rumah Sakit Mayapada, Jakarta sekitar pukul 12 waktu Indonesia Barat.
Said menyatakan apa yang menimpa David merupakan akibat adanya salah asuh dari orang tua pelaku.
Yang menyebut jika anak dimanjakan dengan harta yang tidak halal, maka perilaku anak cenderung menyimpang.
Saya juga heran, ada anak yang seperti itu.
Maka ini jelas, jelas sekali seperti Pak Mahfud MD sudah menyinggung, bapaknya tidak ngurus atau salah urus.
Tidak mendidik atau salah didik.
Dengan dijor, dibiarkan, dimanja dengan segala kemewahan, uangnya belum tentu halal.
Jelas kalau uang haram dimakan oleh anak pasti anaknya nakal.
Uang itu haram, dimakan oleh anak-anak nakal itu.